Tempat pembuangan akhir sampah Basirih Banjarmasin ini menampung sampah dari berbagai tempat pembuangan sampah sementara yang ada di berbagai titik di Kota Banjarmasin.
Menurut petugas TPA Basirih Rustam, ada anomali pada volume sampah yang ada di tempat pembuangan akhir Basirih ini.
Setiap tahunnya saat bulan Ramadan, volume sampah meningkat 10%.
Namun Ramadan kali ini justru sebaliknya. Volume sampah yang masuk justru turun 10%.
Biasanya sampah yang masuk ke TPA Basirih ini mencapai 3.000 ton setiap harinya.
Turunnya volume sampah ini terjadi pasca pemerintah Kota Banjarmasin memberlakukan pembatasan sosial skala besar yang berdampak pada tidak beroperasinya sejumlah industri, mal, dan restoran serta kafe.
Adapun sampah yang masuk di TPA Basirih ini hanya berasal dari sampah rumah tangga.
Penerapan PSBB ya mulai tanggal 24 kemarin ya, nah, mulai hari Jumat itu.
Ya ada pengurangan lah, cuma detailnya kurang tahu.
Rata-rata per hari itu berapa, Pak?
Paling-paling ya berapa, 5% lah, 5-10%.
Pengurangannya 5-10% ya. Lah Ramadan nih.
Berkurangnya volume sampah ini juga dirasakan oleh para pemulung.
Esah salah satunya.
Jika biasanya ia bisa mengumpulkan sampah plastik sebanyak 20 kg, kini ia mampu mendapat sekitar 3-5 kg saja.

Udah 20.
Biasanya? Jepang deh. Sebelum puasa?
Berapa paling tinggi biasanya? Hah?
Nang hari sampah harus bayar.
Selama PSBB berlangsung, pengelolaan sampah tetap berjalan seperti biasa.
Hanya saja jam angkut dari TPS menuju TPA juga mulai dikurangi atau disesuaikan dengan jumlah sampah yang terkumpul di TPS.
Nanik Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.